Oh, mungkin dia kelaparan karena hampir satu minggu dia belum makan. Aduh. Ya udah, kasih air susu kamu, Gi. Sekarang? Ya.
Sekarang, biar nanti malam bisa langsung kerja.
Dari tadi kok nggak kelihatan?
Hanya pusing sedikit.
Jangan-jangan sedang isi kali. Hah?
Mudah-mudahan saja begitu, Yal.
Kali ini aku benar-benar siap memiliki seorang anak.
Nggak seperti kemarin.
Kali ini aku benar-benar siap untuk memberikan.
Kenapa lama sekali sih, Mas?
Ternyata kamu benar, Risma.
Tidak semua orang kaya itu menyimpan uangnya di rumah.
Aku cuma dapat segini.
Ini paling sekitar 3 jutaan jumlahnya.
Padahal aku sudah mencuri di beberapa rumah orang-orang kaya itu.
Ini berarti aku harus bekerja lebih keras lagi untuk mendapatkan 500 juta.
Kalau perlu aku akan mencuri.
Di sekitar kampung sini sajalah.
Nanti kita bisa celaka.
Aku sudah bertekad untuk menjadi pengusaha angkot.
Apa pun yang terjadi, tekadku harus terlaksana.
Kamu beri dia upah.
Aku mau tidur dulu.

Kamu mungkin cantik.
Wah, aku kaya. Iya.
kamu bikin cantik
Sabar, Lon, sabar. Nanti jatuh. Aduh, Mas, aduh. Mas, aduh, kenapa sih ini?
Oh, mungkin dia kelaparan.
Karena hampir satu minggu dia belum makan.
Ya udah, kasih air susu kamu, Gi.
Ya sekarang, biar nanti malam bisa langsung kerja.
Aku
kau apa kan istriku
jawab kau apa kan
Sudah. Istri.
selamat jalan tim
uang ini sudah tidak berarti
Seharusnya aku mendengarkanmu.
Mendengarmu.

Uang ini sudah tidak berarti.
Tidak berarti.
Aku menyesal.

Menangkapnya. Kalau
minta ada rasa keregalan
Jangan. Risma.
Risma. Risma.
Dok, bagaimana keadaan istri saya, dok?
Maaf, istri Bapak terlambat diberikan pertolongan, jadi tidak bisa diselamatkan.
Penyakitnya apa, dok?
Kekurangan darah, HB-nya sangat rendah.